Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Jawa Timur telah membuka pendaftaran pemantau pemilu 2024.
Februari 2024. Para pemantau akan membantu melakukan pengawasan pemilu baik di semua tahapan. Hingga 13 Juli 2022 sudah ada beberapa lembaga swadaya masyarakat di Jawa Timur yang tengah mengumpulkan berkas pendaftaran pemantau pemilu 2024 berdasarkan pasal 435 hingga 447 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Pemantau pemilu harus memenuhi syarat untuk bersifat independen.
Mempunyai sumber dana yang jelas dan teregistrasi serta memperoleh izin dari Bawaslu.
Organisasi yang ingin memantau pemilu di tingkat provinsi dapat mendaftar di Bawaslu Provinsi.
Adapun pemantau pemilu yang hanya berencana memantau penyelenggaraan pemilu.
Di tingkat kabupaten kota cukup mendaftarkan diri di Bawaslu kabupaten kota.
Ini bisa kemudian semakin maksimal memberikan informasi secepat mungkin kepada jajaran pengawas.
Bila mana di tahapan-tahapan tertentu muncul dugaan pelanggaran pemilu.
Atau dengan hadirnya pemantau ini dalam proses penyusunan data pemilih misalnya.
Nah, pemantau itu juga aktif.
Mengingatkan, memberi masukan bahwa si A ini pemilih yang baru genap 17 tahun tanggal 14 Februari tolong dimasukin.